Juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Ansufri Sambo.
Memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Sambo diperiksa sebagai saksi untuk tersangka makar Egy Sujana.
Ansufri Sambo tiba di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya Rabu siang.
Ini adalah pemeriksaan kedua Sambo sebagai saksi bagi tersangka Eggi Sudjana.
Sebelumnya, Sambo sudah diperiksa pada Senin 27 Mei 2019.
Sambo mengatakan dirinya tidak mengetahui seruan People Power.
Yang diucapkan Eggi Sudjana pada 17 April 2019 di rumah Kertanegara.
Sambo berdalih saat Eggi Sudjana berpidato di luar rumah Kertanegara.
Dirinya sedang berada di dalam rumah Kertanegara.
Sambo juga heran karena penyidik justru menanyakan soal pidatonya.
Saat di rumah Kertanegara dan saat berada di gedung Bawaslu yang dimasalahkan oleh penyidik.
Padahal menurut Sambo, pidato yang disampaikannya tidak menyinggung soal makar.
Namun soal berdoa untuk melawan kecurangan. Bang Egy kan saksi.